Menjelang ulang tahun Jakarta ke-591, Jakarta Fair kembali diselenggarakan di Jakarta International Expo Kemayoran.
Jakarta Fair digelar dari tanggal 23 Mei hingga 1 Juli 2018.
Acara yang telah diselenggarakan sebanyak 51 kali berturut-turut sejak tahun 1968 ini.
Dibuka Gubernur DKI Anies Baswedan pada Rabu malam.
Sekitar 2.700 stand berisi berbagai produk ikut berperan serta pada Jakarta Fair kali ini.
Panitia penyelenggara menargetkan transaksi akan mencapai nilai 7 triliun rupiah pada hajatan tahun ini.
Gubernur DKI Jakarta mengharapkan Jakarta Fair mampu mengangkat perekonomian nasional, terutama bagi pengusaha kecil. Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Kita semua berharap pergerakan perekonomian yang muncul di tempat ini punya efek multiplier yang besar.
Bukan saja selama adanya Jakarta Fair.
Ini akan muncul transaksi-transaksi baru, utamanya kepada mereka yang hari ini ukurannya mikro dan kecil.
Ini adalah kesempatan bagi yang mikro dan kecil untuk bisa tumbuh berkembang.
Memanfaatkan kesempatan untuk menunjukkan karya-karyanya di dalam Jakarta Fair.